jadi berarti keluarga belum mengenal nama siapa itu
Thank you.
Kalau tanggapan dari saya sendiri ya masih bingung juga ya.
Karena kan saya juga tidak begitu mengetahui teman-teman adik saya yang di luar gitu.
Jadi ya masih ditelusuri sih.
Tapi pengetahuan dari keluarga Mel itu sosoknya seperti apa sih?
Apakah laki-laki atau yang kayak ramai sekarang?
Kalau yang saya lihat dari pernah kan ada temen yang ngirim juga kan ini.
Itu yang saya baca itu ya kayak perempuan sih.
berarti sejauh ini yang diketahui oleh pihak keluarga mel mel itu perempuan berarti
Iya, karena dari postingannya menunjukkan dia kayak perempuan.
Tapi sebelumnya Melmel belum pernah kayak ke rumah atau
Kurang tahu, karena yang ke rumah itu nggak lama dari kejadian itu.
Dua orang itu yang saya bilang, satu sedikit gemuk.
Satu badannya mirip gitu kayak Linda kecil.
Jadi berarti belum keluarga nggak mengenal.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.